Mobil masuk danau, satu orang tewas.
Sebuah mobil minibus berwarna hitam jatuh ke Danau Toba.
Kejadian naas ini terjadi saat kapal feri bersandar di Pelabuhan Ambarita.
Kabupaten Samosir, Sumatera Utara.
Angin kencang yang menghantam kapal membuat gerbang kapal terlepas dari bibir pelabuhan.
Akibatnya mobil yang berada di gerbang kapal jatuh ke danau.
Tiga orang berhasil keluar dari dalam mobil.
Sedangkan seorang wanita tewas tenggelam bersama mobil tersebut.
Polisi dari Polres Samosir sedang menyelidiki kejadian ini.
Sementara itu mayat korban disemayamkan di Rumah Sakit Simanindo Samosir.